Massa berseragam Laskar FPI berjalan kaki dari Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Menuju Patung Kuda Medan Merdeka Barat Jumat siang.
Mereka meminta keadilan kepada Presiden Joko Widodo.
Terkait penangkapan Muhammad Rizik Syihab oleh pihak kepolisian.
Aksi ini juga meminta pengusutan tuntas kasus tewasnya.
6 anggota Laskar FPI di Kerawang, Jawa Barat.
Polisi yang bersiaga langsung menghalau pengunjuk rasa.
Bahkan mobil komando pengunjuk rasa diambil alih polisi.
Beberapa pengunjuk rasa juga diamankan oleh polisi.
Namun jumlah massa makin bertambah.
Polisi kembali membubarkan aksi dengan alasan pelanggaran protokol kesehatan.
Untuk pengamanan aksi sebanyak sekitar 5.000 personel TNI dan Polri.
Dikerahkan di sekitar kawasan Monas.
sebelumnya polisi yang bersiaga langsung menghalau pengunjuk rasa
Sebelumnya, ratusan personel aparat gabungan TNI Polri.
Disiagakan untuk melakukan penyekatan di seluruh akses pintu masuk menuju Jakarta.
Seperti Jalan Daan Mogot, Hasyim Asy'ari, dan Ciledug Raya pada Jumat siang.
Hasilnya, 65 remaja yang berencana melakukan aksi 18.
Ke Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Ditangkap jajaran Polres Tangerang Selatan.
Mereka diamankan oleh polisi saat menggunakan kendaraan truk.
Menuju istana berikut atribut yang mereka bawa.
Atas dasar protokol kesehatan yang wajib dilakukan di masa pandemi,
Polisi melakukan rapid test kepada pendemo yang diamankan.
Di antaranya pun terindikasi reaktif COVID-19.
Kami sudah mengamankan kurang lebih 65 orang.
Yang memiliki indikasi ingin pergi menuju Jakarta.
Di mana 65 orang ini hampir 90% adalah
Anak-anak dan remaja, ya, sekitar umur 12 sampai umur 20 tahun.
Dari 65 orang yang sudah kita amankan ini,
Seperti tadi saya sampaikan, kami melaksanakan operasi kemanusiaan.
Kami melaksanakan upaya-upaya kesehatan.
Khususnya di era COVID-19 saat ini.
Kami melaksanakan rapid test kepada 65 orang ini.
Berdasarkan hasil rapid test yang kami peroleh.
Ada berapa orang yang reaktif.
Ya, kurang lebih ada 5-10 orang tadi yang reaktif.
Kemudian kami tindak lanjuti menjadi swab antigen.
Swab antigen kurang lebih ada 5 orang yang positif.
Kepolisian Polres Metro Bekasi Kota dan unsur TNI dan Satpol PP Kota Bekasi.
Juga melakukan penjagaan dan penyekatan massa aksi 18.
Yang akan bertolak menuju Jakarta Jumat pagi.
Penjagaan dan penyekatan tersebar di beberapa titik.
Mulai dari pintu masuk tol, stasiun kereta api,
Hingga sejumlah jalur perbatasan Bekasi dengan Jakarta.
Kapolres Bekasi menyebut.
Jika ada warga yang akan mengikuti aksi 18
Maka diwajibkan mengikuti rapid test.
Jika reaktif, maka akan dites swab di Stadion Patriot.
Tim Liputan CNN Indonesia.